Konsentrasi untuk kemakmuran dan kemajuan bangsa.
Selanjutnya, monggo Pak Kiai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setelah ditetapkan sebagai calon wakil presiden dan didaftarkan.
Saya bersyukur bisa bersilaturahim.
Ke Partai Golkar, partai.
Yang mengusung saya bersama partai-partai yang lain.
Untuk saya menjadi calon wakil presidennya Pak Jokowi.
Saya ingin berterima kasih.
Karena sebelumnya saya tidak pernah bertemu.
Tidak pernah ada komunikasi.
Dan tidak pernah saya meluk.
Golkar untuk memilih saya.
Tetapi hubungan ini hubungan.
Saya bilang ini berarti hubungan hati ke hati.
Ya, tidak dari mulut ke mulut.
Kalau bahasa kami ulama itu namanya gerakan Tuhan.
Harakah ilahiyah namanya itu.
Sehingga dan ternyata memang Golkar.
Termasuk yang benar-benar mendukung saya luar biasa.
Sehingga itu saya datang ke sini, terima kasih.
Sekaligus juga untuk membincangkan ke depan.
Ya, saya berharap bahwa kami, Pak Jokowi dengan saya, bisa terpilih.
Dan Golkar juga bisa kembali eksis.
Ya, sebagaimana Golkar pada masa yang lalu.
Ya, ini akan menjadi pemenang.
Ya, pemenang bisa ke satu, bisa pemenang kedua.
Ya, jadi kita harus saling berdoa untuk bisa ke depannya itu.
Kami juga berdiskusi tentang bagaimana menjaga keutuhan bangsa ini.
Supaya tidak terganggu oleh berbagai provokasi.
Ada kelompok-kelompok radikalisme, terorisme.
Ya, kemudian yang orang-orang yang tidak memiliki komitmen kebangsaan dan kenegaraan.
Bagaimana kita harus menjaga dan bagaimana.
Tadi juga dikatakan bahwa.
Bagaimana kita membangun ekonomi bangsa ini.
Supaya tidak ada kesenjangan antar bagian-bagian daripada bangsa ini.
Jadi kalau ada perbedaan, perbedaannya sedikit saja.
Tidak senjang sehingga kemudian bisa menimbulkan masalah.
Dan banyak lagi yang lain-lain.
Saya kira itu yang dapat saya sampaikan.
Dan sekali lagi saya hari ini ingin berterima kasih kepada Partai Golkar.
Sambil juga mendoakan, saling mendoakan.
Semoga kita berhasil.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih. Cukup.
Jadi tidak ada tanya jawab.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.